Pemerintahan Joko Widodo dan juga Kiai Haji Ma'ruf Amin genap berusia 100 hari pada 28 Januari ini.
Berbagai catatan, tantangan, dan juga pekerjaan rumah datang dari berbagai elemen masyarakat dan juga rakyat.
Bagaimana istana menjawabnya?
Kita akan langsung berbincang dengan Kepala Staf Kepresidenan Bapak Dr. Moeldoko yang sudah meluangkan waktu bersama CNN Indonesia pada hari ini.
Terima kasih Pak Muldoko.
Semakin banyak sepertinya pekerjaan yang menumpuk datang dari Presiden, Pak, pada periode kedua ini.
Iya, begini ya.
Memang dari awal setelah pelantikan kabinet, Presiden tidak mengenal 100 hari kerja.
Itu dinyatakan dengan jelas ya.
Karena sesungguhnya pekerjaan-pekerjaan yang sekarang ini merupakan agregat dari pekerjaan sebelumnya.
Sejumlah pekerjaan itu memerlukan kontinuitas, keberlangsungan.
Dan kita tidak lagi berbicara.
Di V0, kecepatan awal, tapi kita sudah bicara di VA, akselerasi.
Itu poin pertama.
Yang kedua, bahwa dalam 100 hari kerja yang saat ini menjadi istilahnya media.
Yang akhirnya diterima oleh publik.
Pemerintah juga menjalankan sesuatu yang betul-betul sangat tinggi kecepatannya.
Untuk itulah Presiden selalu mengatakan bahwa kita
Tidak memperbincangkan antara negara besar dengan negara kecil.
Antara negara maju dengan negara berkembang.
Tetapi yang kita perbincangkan sekarang adalah negara yang cepat melawan negara yang lambat.
Untuk itulah kita berada di situ, kecepatan menjadi sebuah kunci bagi pemerintahan saat ini.
Pertumbuhan ekonomi kita itu tidak memenuhi target pada periode pertama.
Apakah kemudian dengan yang sudah dicanangkan, kemudian dengan program-program pemerintah.
Itu bisa menembus.
Ya, sebenarnya begini.
Kita harus bersyukur yang pertama.
Karena di tengah-tengah lingkungan global yang kecenderungan ekonominya itu menurun.
5,3%. Ya, bahkan Presiden sangat optimis bisa melampaui itu.
Nah, ini sebuah situasi yang tidak mudah di tengah-tengah lingkungan.
Global yang seperti itu.
Ini ada kenaikan BPJS.
Tetapi saya juga ingin mengatakan bahwa.
Pada tahun 2019 kemarin.
Pemerintah itu mengeluarkan angka ya, angka itu sejumlah 26,7 triliun.
Pada tahun yang akan datang ini, tahun 2020 ini, pemerintah akan mengeluarkan 48,6,8 triliun.
Ini jumlah yang luar biasa.
Bayangkan kalau tidak dinaikin nanti subsidi pemerintah semakin menggelembung.
Oke, artinya memang untuk penegasan aja nih Pak kepada masyarakat.
Bahwa kenaikan iuran BPJS sebanyak 100% itu untuk menutup defisit hutang BPJS.
Atau memang karena pemerintah kesulitan untuk mencari cara menutup hutang BPJS, Pak?
Ya, saya pikir BPJS-nya bukan pemerintah sebenarnya.
BPJS-nya yang sepenuhnya memiliki manajemen itu menghadapi persoalan keuangan.
Untuk itulah pemerintah turun tangan ya.
Turun tangannya dalam bentuk mengcover berbagai kekurangan yang dihadapi.
Berikutnya ya, memang ada penambahan manusianya yang tadinya.
90 ya BPI-nya itu. Penambahan jumlah penduduk ya. Nah, Apa itu?
Penerima bantuan iuran itu PBI yang tadinya hanya 90 juta, sekarang menjadi 96 juta.
Sehingga memang ada penambahan-penambahan itu.
Maka sesungguhnya kenaikan BPJS itu kalau dihadapkan dengan seberapa besar.
Pemerintah masih menanggulangi itu masih jauh. Oke.
Tapi ini adalah salah satu cara ya Pak.
Salah satu cara.
Selain menaikkan iuran BPJS, sebetulnya ada yang menimbulkan kegelisahan Pak di masyarakat.
Soal ini, saya pengen Pak Muldoko nanti menjelaskan pencabutan subsidi LPG 3 kg.
Ini ada yang bilang, pemerintah bilang ini tidak dicabut subsidinya.
Tapi supaya tetap tepat sasaran.
Mungkin Bapak bisa menjelaskan sebetulnya.
Duduk persoalannya itu dicabut atau agar lebih tetap tepat sasaran gitu Pak?
Gas 3 kilo, tabung gas 3 kilo itu sudah 11 tahun tidak pernah naik.
Maka sekarang itu pemerintah akan melakukan penyesuaian.
Jadi begini, kita tidak ingin ya terjadi oplosan.
Ada ini bukti jelas kok, ada pengoplosan.
Gas yang 3 kilo diambil, dioplos lagi menjadi 12 kilo.
Berikutnya ada juga orang-orang yang kaya mengambil 3 kilo, yang jatahnya orang miskin.
Nah, maka sekarang ini akan betul-betul dibatasi bagi mereka-mereka yang seharusnya mendapatkan subsidi.
Betul-betul sampai ke sasaran?
Kita akan mengurangi apa itu rembesan-rembesan tadi yang seharusnya tidak boleh.
Pemerintah selama ini mengakui bahwa itu tidak tepat sasaran, Pak.
Memang kita akui ada deviasi.
Ada yang keluar dari rencana ya.
Seperti kartu-kartu itu kita juga dalam rapat kabinet kita bicarakan.
Dalam rapat internal menteri bahwa memang ada yang masih keluar dari formula subsidi.
Tapi dasar masyarakat Indonesia kadang-kadang ya begitu.
Harusnya nggak terima, malu hati, tapi ya diterima aja begitu.
Himbauan saya juga kesempatan ini janganlah.
Tapi apakah kebijakan ini kemudian tidak akan membebani rakyat karena itu yang menjadi riuh rendah di parlemen, di anggota DPR dan juga di masyarakat gitu, Pak?
Ya, kita yang kita pikirkan adalah masyarakat miskin.
Pemerintah telah berhasil menurunkan tingkat kemiskinan di bawah satu digit ya.
Tetapi dari di bawah satu digit yang 9, sekian itu jumlahnya kurang lebih masih 24 juta.
Itu yang masyarakat miskin.
Ada lagi yang nirpurnya.
Nirpur ini sangat dipengaruhi inflasi.
Begitu harga beras naik sedikit, yang tadi near poor itu menjadi miskin.
Itu yang dikawal betul oleh pemerintah.
Jadi subsidi itu betul-betul difokuskan kepada itu.
Jangan lagi orang-orang yang di luar itu ikut bermain-main.
Kasihan masyarakat miskinnya itu.
Sebenarnya subsidi tetap akan diberikan kepada mereka, justru arah yang lebih tepat ya.
Pak Muldoko, bicara soal program ekonomi ataupun program kerja ekonomi pemerintah itu tidak bisa lepas, Pak.
Dari paket Omnibus Law yang akan diajukan pemerintah kepada DPR.
Ini kan kemarin saja sudah menimbulkan demonstrasi besar-besaran Pak dari buruh.
Pemerintah berupaya untuk mengajukan 4 paket Omnibus Law.
Ada empat paket Omnibus Law.
Salah satunya RUU Cilaka Pak, kalau misalnya disebut sama para buruh tuh Cipta Lapangan Kerja.
Dan juga perpajakan.
Kemudian ibu kota negara dan juga kefarmasian.
Nah, ini apakah kemudian salah satu strategi pemerintah untuk mengejar pertumbuhan ekonomi yang tidak bisa naik-naik nih, Pak?
Di tengah-tengah situasi ketidaknyamanan, berikutnya ketidakpastian bagi para investor ya.
Di tengah-tengah lingkungan kita di mana lapangan pekerjaan yang semakin hari semakin bertambah.
Maka itu tidak bisa diabaikan.
Yang diambil langkah oleh Presiden saat ini adalah bagaimana Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja itu segera bisa dijalankan.
Sehingga bisa memberikan kepastian kepada para investor itu.
Bisa memberikan pelayanan yang semakin baik, semakin sederhana.
Berikutnya berbagai prasyarat yang lain juga dijalankan oleh pemerintah.
Kalau investasi datang ke Indonesia, seorang investor akan tanya,
Satu, ya, aman nggak?
Maka stabilitas politik dan keamanan harus dijaga.
Berikutnya stabilitas ekonomi juga terjaga dengan baik.
Yang kedua, nyaman nggak? Gitu. Aman, nyaman.
Nyaman itu berkaitan dengan nyebelin nggak sih itu regulasinya.
Jangan habis ini baru.
Berubah-ubah gitu.
Itu membuat investor juga ketakutan untuk datang ke Indonesia.
Berikutnya yang ketiga adalah logistiknya murah nggak?
Untuk itulah pemerintah menggenjot terus infrastruktur.
Pembahasan RUU Omnibus Law Cilaka ini Pak, Cipta Lapangan Kerja ini mendapatkan kritikan Pak.
Dari elemen masyarakat, kemudian aktivis dan juga buruh.
Sangat tertutup, terburu buru, tidak melibatkan stakeholder seperti buruh.
Dan hanya melibatkan para pengusaha, memberikan karpet merah kepada pengusaha.
Istana menanggapinya, Pak?
Nanti ada waktu yang baik.
Ya, untuk apa itu public ya, public hearing adalah.
Nanti pada saat rencana itu sudah berada di DPR, maka public hearing akan ada.
Berbagai masukan dari berbagai kalangan ya, itu akan diterima oleh DPR.
Itu proses politik ya.
Kan ada input ya, berikutnya ada proses, dari proses itu akan keluar kebijakan.
Nah, dalam proses input itulah nanti DPR akan menerima berbagai masukan ya.
Pasti kalau berkaitan dengan ketenagakerjaan nanti berbagai asosiasi akan menyampaikan.
Dan saya juga sudah diskusi dengan teman-teman dari asosiasi.
Kenapa kami tidak dilibatkan?
Nanti ada saatnya di mana setelah pembicaraan substansi itu.
Para teman-teman asosiasi akan bisa berbicara langsung dengan DPR.
Artinya tidak akan terjadi lagi pada saat pembahasan RKUHP kemarin.
Kemudian publik menolak dan pemerintah kemudian langsung terburu buru memadamkan api gitu.
Itu tidak akan terjadi lagi Pak. Nanti di DPR akan diajak.
Saya pikir proses politik akan berjalan lebih baik ya.
Itu isunya udah sampai melebar seperti itu tuh, Pak. Terlalu jauh lah. Oke. Sangat-sangat jauh. Wong ke saya aja nggak pernah ada setoran, apalagi ke
Istana begitu loh. 100 hari ini keadaan.

Kita berharap bahwa semua keputusan bisa dihasilkan dengan cepat.
Itu apabila ada dukungan legislatif.
Dan apa yang diinginkan oleh eksekutif itu bisa terakomodasi dengan baik.
Sehingga apa itu proses pengambilan keputusan, pengambilan kebijakan itu sangat efektif ya.
Tinggal nanti bagaimana kita kawal bersama-sama.
Semua bukan hanya pemerintah ya.
Semua elemen harus mengawal ini kebijakan pemerintah ini.
Begitu ada sesuatu yang perlu dikoreksi.
Nggak apa-apa kita sangat terbuka.
Karena menganggap bahwa pansus Jiwasraya akan mengganggu stabilitas politik.
Yang bisa membuat para investor kemudian ragu gitu untuk masuk gitu, Pak?
Sebenarnya kita berangkat kepada substansi.
Penyelesaian atas substansi itu bagaimana tidak menimbulkan gaduh. Ya.
Yang penting kan solusinya, bukan ributnya kan begitu.
Tapi kalau berkaca ya Pak ya, ke belakang beberapa kasus gitu.
Seperti Bank Senturi dulu.
Kemudian dibuatkan pansus ataupun angket.
Apa sebetulnya pertimbangan pemerintah selain tadi supaya tidak gaduh gitu?
Panitia khusus Jiwasraya tidak perlu dibentuk gitu. Ya.
Ya, tadi itu kan saya sudah berbicara prasyarat investasi tadi.
Itu menjadi patokan utama loh bagi orang luar.
Jadi kalau itu dikit-dikit kita panas dingin. Nah,
Nanti orang luar juga, wah jangan-jangan.
Ada virus di dalam ini.
Akhirnya takut lagi masuk, itulah kira-kira seperti itu.
Meskipun mungkin Pak Muldoko udah berkali-kali menjawab.
Tapi saya harus tanya ini di kesempatan ini.
Karena ini sekarang menjadi hot issue, Pak.
Soal nama Bapak sempat dikaitkan dengan mantan Direktur Keuangan Jiwasraya Pak Heri Prasetyo.
Bisa diceritain nggak sih Pak?
Kenapa orang itu kemudian bisa kerja jadi tenaga ahli di KSP?
Tidak dicek latar belakangnya, Pak?
Itu untuk menjawab pertanyaan publik sebetulnya.
Jadi kita ini kan mengenal praduga tidak bersalah. Yang pertama itu ya. Yang
Kedua, memang pada saat itu peristiwa Jiwasraya itu belum mencuat seperti sekarang.
Sehingga siapa pun punya hak untuk bekerja kan.
Kebetulan Pak Hari setelah pensiun dari Jiwasraya itu melamar ke KSP.
Satu hal yang kita lihat pertama kali adalah background yang bersangkutan.
Background akademiknya dan background knowledge-nya, background pengalamannya seperti apa.
Akhirnya kita sepakat, oke, diterima.
Karena beliau itu punya background keuangan yang cukup baik.
Nah, setelah bekerja sekian lama nggak ada masalah.
Itu nggak ada tuh ribut-ribut tentang Jiwasraya.
Tahu terakhir-terakhir ini kan ribut Jiwasraya.
Nah, memang Pak Ari waktu itu, Pak ini saya sudah dikatakan Jiwasraya bagaimana?
Udahlah, tinggal satu bulan setengah, lanjutkan aja dulu.
Kalau Alu dipanggil sama kejaksaan ya ikuti aja.
Tadi Bapak sudah sebutkan bahwa ini menjadi aroma politis sebetulnya untuk menyeret Bapak dan juga Pak Heri Prasetyo adalah tenaga ahli di KSP.
Kemudian Pak Beni Cokro adalah anak pendiri salah satu perusahaan di Solo yang memiliki kedekatan dengan lingkaran di istana gitu.
Sehingga uang untuk asuransi Jiwasraya digunakan untuk pemenangan pileg dan juga pilpres.
Bapak, tanggapan dari istana, bantah dari istana seperti apa nih Pak?
Itu isunya udah sampai melebar seperti itu tuh.
Terlalu jauh lah.
Pernah ada setoran apalagi ke istana begitu loh.
Jadi saya harus terus terang loh.
Saya harus katakan tidak ada sepeser pun uang itu.
Bisa kok dilihat nanti di PPATK.
Pernah nggak sih hari itu setor ke gua kan begitu.
Berikutnya dikaitkan dengan KSP, apalagi KSP.
Kok jauh lagi ke istana.
Sama sekali tidak.
Saya pastikan tidak ada.
Kalau dari sisi saya, dari
Saya selaku wakil ketua.
Tim kampanye nasional.
Tidak ada sepeser pun uang dari Jiwasraya yang mengalir ke tangan saya.
Masih soal politik, Pak.
Ini kemarin pada saat Pak Presiden itu kemudian dilantik ya.
Pada tanggal 20 Oktober.
Presiden itu sama sekali tidak menyinggung.
Soal agenda pemberantasan korupsi.
Penegakan hukum dan HAM.
Itu kemudian memantik reaksi bagaimana sebetulnya komitmen.
Pemerintahan Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Terhadap pemberantasan korupsi dan juga penegakan hukum dan HAM.
Presiden mengatakan bahwa kita.
Dalam tagline besarnya atau tema besarnya adalah.
Ada lima hal yang mungkin ada di situ.
Ini ada datanya nih, Pak.
Tadi saya udah lihat Pak sebelumnya. Nah.
Oh nih, pemberantasan korupsi.
Indeks persepsi korupsi Indonesia tahun 2019 naik 2 poin, Pak.
Iya, naik 2 poin.
Berarti kan bagus dong.
Tapi ini menggunakan undang-undang yang lama, Pak.
Sebelum undang-undangnya direvisi, Pak.
Pakai undang-undang lama naik loh, Pak.
Sekarang yang jelas sekarang naik kita itu di bawah 2 poin kan begitu.
Tapi sebetulnya para aktivis dan juga LSM kemudian bertanya.
Ingin bertanya sebetulnya kepada Bapak sebagai KSP.
Presiden dan juga wapres dan juga semua lingkaran istana.
Komitmennya terhadap pemberantasan korupsi itu.
Setinggi apa sih Pak sebetulnya?
Ya, kita punya rencana strategis apa itu.
Pemberantasan korupsi tapi dari sisi preventifnya.
Oke, pencegahan ya Pak ya.
Pencegahan ya.
Itu diskusinya di kantor saya di KSP.
Sampai dengan menghasilkan perpres itu diskusinya di KSP.
Dan itu dari KPK, ketua KPK itu saya sangat hormati.
Berapa kali hadir.
Sama-sama bekerja dengan kita.
Di situ kesungguhan kita yang pertama.
Terus kesungguhan yang kedua, Presiden tidak pernah ikut campur kok.
Orang-orang yang tersangkut dengan korupsi.
Siapa menterinya yang kena korupsi?
Anggota DPR yang kena korupsi, presiden juga nggak pernah ikut campur.
Ini sebuah indikator, bukan sesuatu yang tidak bisa dilihat.
Kecuali kalau presiden selalu ikut campur dalam urusan korupsi.
Intervensi, nah di situ.
Tapi selama ini tidak pernah presiden intervensi.
Dalam 100 hari, Pak, dalam 100 hari ini Presiden membuat gebrakan memilih orang-orang baik.
Dalam tanda kutip sebagai all the president man di Dewan Pengawas KPK.
Memang seperti itu, ingin memberikan citra bahwa dewan pengawas itu semua orang-orang baik.
Meskipun mereka mungkin orang-orang pilihan presiden gitu.
Ya, sebenarnya yang dilihat bukan pilihannya.
Berarti presiden itu concern dengan beliau-beliau yang memiliki komitmen yang sangat tinggi.
Kalau maunya presiden mungkin suka-suka presiden.
Tapi ini kan keinginan masyarakat.
Hampir semua yang dipilih adalah keinginan publik. Oke.
Berarti presiden sangat mendengarkan itu.
Dan apa itu memiliki catatan-catatan penting atas komitmen yang bersangkutan. Oke.
Aksi Kamisan itu luar biasa.
Semangatnya luar biasa, militansinya luar biasa, dan selalu dilakukan depan istana.
Tetapi presiden begitu peduli ya dengan aksi itu.
jadi itu yang kita lakukan

Soal HAM nih Pak.
Kemarin dua pejabat dari kementerian itu, baik Pak Mahfud MD, Menko Polhukam dan juga Pak Jaksa Agung, Pak Sanitiar.
Itu sempat mengatakan tidak ada pelanggaran hak asasi manusia yang berat.
Nah, itu menyinggung sebetulnya, Pak.
Menyinggung perasaan para korban pelanggaran HAM.
Ini bagaimana sih Pak sebetulnya istana ingin meluruskan ini?
Sebenarnya begini ya.
Semangat banyak orang yang melihat bahwa presiden saat ini kurang concern atas HAM dan hukum, penegakan korupsi.
Ntar dulu, saya ajak melihat dulu lagi ke belakang nih ya.
Aksi Kamisan itu luar biasa, semangatnya luar biasa.
Militansinya luar biasa.
Dan selalu dilakukan depan istana.
Tetapi presiden begitu peduli ya dengan aksi itu.
Kalau itu menjadi aksi yang rutin mungkin presiden, ah biarin aja.
Bentuk kepeduliannya gimana, Pak?
Tetapi Presiden sangat peduli.
Dipanggil itu aksi kemisan itu ke istana.
Dan saya ada di situ, ada Jaksa Agung, ada Menkumham, ada Komnas HAM.
Presiden dengerin cukup lama ya.
Atas aksi Kamisan dan keluhannya.
Berikutnya tentu presiden punya tangan kanannya adalah Jaksa Agung untuk menangani. Itu.
Maka Jaksa Agung, waktu itu juga Menko Polhukam datang.
Maka langkah-langkah itu harus dipersiapkan gitu.
Formula apa yang tepat untuk menangani ini?

Ini sebuah peristiwa panjang, peristiwa lama yang tidak mudah ya.
Tidak mudah dicari bukti-buktinya seperti apa dan seterusnya.
Saksi-saksinya seperti apa.
Untuk itu maka harus ada cara-cara baru dong kan begitu ya.
Cara-cara baru bisa pendekatan non judicial ya.
Pendekatan non judicial ini perlu dihitung gitu.
Maka muncullah yang namanya KKR.
Komite Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Itu yang sudah dibentuk oleh pemerintah dan juga Menko Polhukam.
Kita lanjut nih Pak ke internasional dan juga prestasi ataupun capaian masalah di 100 hari.
Soal Natuna Utara itu menyedot perhatian publik dan juga masyarakat.
Ada yang bilang Pak, pengamat hukum internasional itu bilang sampai kiamat masalah Laut Natuna Utara itu nggak akan selesai antara Indonesia dengan Tiongkok.
Nah, ini hak berdaulat Indonesia itu sebetulnya sedang dirampas.
Karena kan kalau kedaulatan tidak dirampas ya Pak ya.
Karena kan mereka tidak masuk ke ZE.
Tapi hak berdaulatnya yang diganggu oleh Tiongkok gitu.
Itu sampai kiamat katanya nggak akan kelar Pak permasalahan Indonesia dengan Tiongkok ini di sana.
Karena kita tahu seperti itu, maka kita juga boleh menyerah.
Bagaimana tidak boleh menyerah?
Maka harus ada sebuah upaya kuat untuk menguasai ZEE dengan sebaik-baiknya.
Kalau kita ingin menguasai secara kuat, maka kita lihat lagi kekuatan kita.
Kekuatan kita apakah cukup memenuhi untuk itu.
Untuk itulah kemarin di antaranya kita Presiden datang ke PAL ya, PT PAL Surabaya untuk melihat sejauh mana sebenarnya teknologi submarine kita itu. Kapal selam,
Berikutnya kekuatan-kekuatan laut kita yang perlu dipersiapkan ke depan seperti apa.
Berikutnya kekuatan udaranya juga harus bagaimana.
Sesungguhnya dalam dekade ke depan itu kekuatan udara menjadi ujungnya ya.
Pak, tapi selain memperkuat alutsista, sebetulnya kan Presiden sudah dua kali ya datang ke Laut Natuna Utara pada 2016 naik KRI Usman Harun, kapal perang, rapat di situ.
Kemudian pada saat itu kan ada kapal kapal Tiongkok juga yang ditangkap.
Kemudian yang kemarin juga, tapi tetap saja itu Pak masalah-masalah itu datang.
Artinya meskipun presiden sudah naik kapal perang, udah siap mau perang dengan pemerintah Tiongkok.
Tapi mereka nggak jera juga gitu.
Ya, saya senang tadi Mbak nyebut itu Natuna Utara.
Karena ini penting ini.
Ini untuk anak cucu kita ke depan.
Mereka harus tahu bahwa Laut Natuna Utara, karena Laut Natuna Utara bagian dari yang kita perjuangkan dalam mengelola sumber daya sebagai hak berdaulat di situ.
Sebenarnya begini ya.
Biasalah dalam hubungan antar negara.
Batas-batas wilayah yang dispute dan apa itu penguasaan sepihak itu biasa.
Itu panjang ceritanya.
Seperti kita dispute area kita dengan Filipina, wah, sangat panjang.
Nah, itu baru kita bisa selesaikan beberapa saat yang lalu.
Ini sebuah model penyelesaian yang sangat bermartabat, sangat baik.
Memang biasalah seperti itu.
Untuk itu perlu kematangan kita untuk mengelola situasi.
Tapi sebetulnya banyak yang mengatakan, Pak, ini para pengamat ekonomi mengatakan ketergantungan ekonomi kita terhadap Tiongkok seperti hutang dan juga ketergantungan di beberapa sektor yang lainnya membuat jalur diplomasi ataupun jalan diplomasi kita itu lemah, Pak.
Sehingga ya mereka kemudian memperkecil posisi kita saja Pak secara bilateral.
Presiden sangat tegas mengatakan kedaulatan tidak bisa dinegosiasikan.
Tidak bisa tawar menawar.
Jadi harus dibedakan antara ketegangan yang bukan ketegangan antara friksi-friksi yang saat ini berada di ZEE dengan investasi sebagai contoh di Vietnam ya.
Di Vietnam perlawanan terhadap China lebih kuat.
Tapi buktinya Vietnam juga mendapatkan
Cukup besar.
Jadi ini tidak begitu korelatif ya.
Tapi akan lebih baik lagi kalau semuanya terkelola dengan baik. Gitu.
Oke Pak Muldoko, terima kasih sekali atas waktunya kepada CNN Indonesia pada hari ini. Semua sudah terjawab apa yang terjadi selama 100 hari di pemerintahannya Pak Jokowi dan juga Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Masih panjang Pak perjalanan, masih ada ratusan hari lainnya.
Terima kasih sekali Pak Muldoko atas waktunya.
Demikian wawancara khusus saya dengan Kepala Staf Kepresidenan Dr. Muldoko.
Rifana Pratiwi, selamat malam, sampai jumpa.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan special interview Moeldoko, Kepala Staf Kepresidenan.